Dengan segenap prestasi dan kontroversi, bagaimana calon wakil Presiden Sandiaga Uno menatap gelanggang Pilpres
Kita akan mengulasnya bersama dua orang narasumber, ada Faldo Maldini, jurubicara Prabowo Sandiaga.
Yang juga Wakil Sekjen Partai Amanat Nasional. Terima kasih, Faldo.
Kemudian ada Bang Emrus Sihombing yang akan mengulas secara komunikasi, analis komunikasi politik dari Emrus Corner.
Namanya keren kali Emrus Corner ya.
Sebelum saya tanya ke Faldo, kita tanya ke orang luar dulu.
Orang luar tuh biasanya melihatnya dari kacamata yang lebih objektif gitu ya.
Bang Emrus, kalau kita bicara mengenai Sandiaga Uno berkiprah dalam gelanggang Pilpres.
Seberapa punya value untuk melengkapi Prabowo? Banyak plusnya atau lebih banyak minusnya?
Saya pikir kalau kita melihat itu secara akademik kita harus kaji secara ilmiah.
Artinya kita harus melakukan penelitian atau katakanlah survei seperti itu.
Namun kita melihat bahwa kalau kita melihat dari sudut sosok dari Sandi ini.
Bisa saya kira representasi daripada kaum muda.
Namun kalau kita lihat tadi pandangan pandangan beliau tentang hal ini masih saya lihat pada masih level konseptual semua.
Masih abstrak semua.
Meskipun dia seorang entrepreneur, orang yang pernah menjadi pengusaha dan penguasa juga misalnya.
Misalnya contoh dikatakan bahwa bagaimana meningkatkan ekonomi mak-mak misalnya.
Ini justru saya melihat persoalan bagaimana masyarakat ini didorong menjadi konsumtif.
Tidak bagaimana berproduksi.
Bukan bagaimana meningkatkan kata.
Mereka ekspor misalnya.
Katakanlah ada nggak home industry, karya-karya mak-mak misalnya.
Yang bisa dijual ke luar negeri.
Tapi kalau itu hanya meningkatkan daya beli, kemampuan daya beli.
Sehingga APBN kita nanti fokus kepada konsumtif.
Tidak untuk produktif. Dan jangka panjang itu tidak baik.
Nah, kemudian kita melihat bahwa dikatakan akan mengurangi pengangguran.
Berapa pengangguran yang akan dikurangi?
Baru kemudian dia katakan bahwa akan tetap sekalipun.
Ekonomi kita agak terganggu.
Bahwa dinamika ekonomi kita akan terjaga sedemikian rupa kata.
Tapi tidak disebut industri-industri apa yang harus dibangun.
Kemudian kita melihat bahwa tidak ada menyinggung soal bagaimana pertanian.
Padahal Indonesia kan negara agraris.
Masa hanya katakanlah daya beli saja yang dipersoalkan?
Padahal kita, kehebatan kita sesungguhnya, keunikan kita, keunggulan kita ada di pertanian.
Kenapa kita tidak tiru seperti

Mungkin wawancaranya yang terbatas waktunya kali itu, Bang.
Tapi kalau kita bicara mengenai sosok Sandiaga dengan segala tadi Anda lihat bahwa memang sosoknya cukup oke.
Melengkapi Prabowo, melengkapi kekurangannya Prabowo.
Menurut Anda cukup bisa match nggak dengan itu?
Saya pikir kalau dari sudut itu iya.
Karena memang Sandi ini adalah orang yang katakanlah rendah hati begitu ya.
Tidak orang yang egois begitu ya.
Saya kira dia bisa menghargai pimpinannya kalau dari sudut itu.
Hanya saja saya sebenarnya saya kritik.
Yang ditawarkan kepada rakyat itu.
Hanya sekedar kalau saya mengatakan itu.
Masih level yang sangat-sangat abstrak dan tak terukur.
Nah, Bang Faldo, Sandi dikatakan selalu jadi pembicaraan.
Match dengan Prabowo, melengkapi Prabowo.
Tapi ya isinya masih kulit luar saja.
Abstraksi saja belum mendalam sesuai dengan kebutuhan.
Apa yang dibutuhkan oleh masyarakat gitu.
Seorang Sandi hadir dalam politik pilpres ini.
Ya, pada prinsipnya begini.
Kalau terkait pengusaha ya.
Sebenarnya untuk cost membuat satu orang pengusaha itu mahal sekali.
Jadinya kita kalau seandainya ada yang bilang.
Kita akan bikin banyak pengusaha.
Kadang-kadang kita ketawa sendiri.
Soalnya untuk jadi pengusaha itu kan berat sekali cost-nya.
Memang benar kalau seandainya gagasannya Bang Sandi itu.
Alhamdulillah sudah sampai hari ini ke publik.
Nah, tentu step selanjutnya.
Gimana caranya kita menyerap lapangan tenaga kerja?
Jadi masih kulit luar memang strategi ya Faldo ya?
Begini, kita lihat data tenaga kerja itu.
Jadi Grab sama Gojek itu dihitung kerja, Pak, sebenarnya.
Nah, itu kan harus ada regulasi untuk ke sana.
Bang Sandi itu ngomong selalu tentang inovasi ke saya khususnya.
Karena kan kami termasuk dalam jubir ya.
Jadinya beliau bilang bahwa kita harus inovasi, dok.
Kita ngomong juga tentang harga pertanian misalnya kan.
Harga sembako hasil tani.
Kita punya IPB, Pak.
Kita punya IPB, kita minta IPB itu ngeriset gitu loh.
Bahkan di salah satu media gitu ya.
Ada ternyata hari ini orang itu ngimpor.
Karena diasumsikan kita nggak bisa nanam gandum.
Ternyata risetnya itu possible di Indonesia.
Nah, kalau seandainya dari kampus.
Pelaku sektor ketiga, NGO, LSM.
Terus habis itu masyarakat.
Nah, pemerintah harus mengakomodir itu.
Itu yang menjadi tujuannya Prabowo Sandi.
Jadi bentuknya policy-policy yang akan mendorong industrialisasi inovasi.
Oke, kita masih bicara sosok Sandi secara ansi gitu ya, Val.
Kalau kita bicara mengenai kemampuan tadi.
Menurut Anda, Sandi mempunyai kemampuan yang cukup komplit menurut Anda?
Untuk menjadi seorang wakil presiden.
Orang yang akan memimpin 250 juta orang.
Meskipun tadi kata Bang Emrus.
Masih kulit luar abstrak sekali.
Meskipun ya milenialsnya juga cukup suka gitu ya Bang Emrus ya.
Tadi cukup saya sampaikan gimana teknis detailnya.
Kita akan bikin policy dan program-program.
Akan kami sampaikan. Nah,
Terkait bagaimana kapabilitas Bang Sandi.
Bang Sandi ketika menjadi wakil gubernur DKI.
Itu harga sembako di DKI itu terkontrol oleh TPID-nya.
Beliau juga rajin.
Tadi teman saya datang ngasih masukan.
Dia dokter di salah satu puskesmas.
Dan Bang Sandi itu kan dekat sama nama-nama orang di pasar mana tadi.
Bu Lia di Pasar Pekanbaru itu dia hafal semua.
Nah, Bang Sandi bisa melengkapi ini sebagai orang yang banyak turun ke bawah.
Pak Prabowo yang fokus ke penguatan kapasitas negara.
Nggak mungkin kita nyuruh kita punya industrialisasi.
Kita pengen bikin negara kita untuk bisa ekspor banyak.
Jadi bisa jadi dua matahari kembar itu nanti, Bang.
Policy-nya harus di.
Dikawal oleh presiden yang kuat.
Bang Sandi membereskan apa yang perlu dibawa oleh Pak Prabowo.
Karena pada prinsipnya yang nomor satu kan akan ekspansi keluar.
Yang nomor dua menahan diri.
Dan memang fokus untuk membentuk infrastruktur untuk menyokong presiden.
Bicara kemampuan dan rekam jejak gimana Bang Emrus?
Kalau kita bicara sosok Sandi yang sekarang masuk ke dalam.
Sepanjang yang saya tahu, saya kira dia memiliki itu rekam jejak.
Karena bagaimanapun seorang entrepreneur saya kira tidak gampang gitu ya.
Begitu mudah dia berhasil dalam konteks itu.
Sebagai penguasa di DKI?
Saya kira kalau itu masih pertanyaan kita.
Karena dia baru setahun boleh kurang lebih.
Bahkan tidak sampai ini.
Dan kemudian kalau kita bicara itu OKOC-nya belum terwujud.
Kalau sudut itu ya.
Karena sekarang anggaran yang digunakan itu kan anggaran tahun lalu.
Masih Gubernur Ahok, belum anggaran mereka.
Sehingga kalau dikatakan bahwa sudah dilakukan itu belum.
Itu baru anggaran yang akan datang yang 80 sekian triliun itu.

Nah, ini di situ.
Jadi artinya kinerja daripada.
Sandi di DKI Jakarta saya pikir belum menunjukkan kinerja mereka.
Belum bisa dijual gitu.
Belum bisa.
Dijual masih masa depan gitu.
Masih angan-angan semua.
Masih suatu konsep.
Dan karena itu belum terwujud di DKI Jakarta.
Oke oke-nya saja belum terlihat.
Anda lihat rekam jejak sebagai seorang penguasa pemimpin kepala daerah, menurut Anda bisa dijual nggak, Faldo?
Karena Bang Sandi OKOC memang lagi build the infrastructure ya.
Dan memang kalau seandainya banyak juga yang mengkritik OKOC ini.
Terus saya bertanya, ente belanja nggak di OKOC?
Jangan-jangan ente belanjanya di Alfamart.
Okoc itu kan spirit.
Bagaimana kita memberdayakan semangat ke ekonomi masyarakat gitu.
Jangan sampai belanjanya di Alfamart, ngomelnya ke OKOC gitu loh.
Dan okoc yang jauh itu kan cuma dua, satu.
Ya itu biasa lah dalam bisnis untuk membangun sebuah entitas usaha itu wajar.
Dalam konteks OKOC, kenapa katakan yang ke Alfamart dan lain-lain?
Karena memang masyarakat lebih menguntungkan.
Ke situ. Ini persoalan ekonomi.
Kalau rakyat merasa diuntungkan dengan OKOC, otomatis mereka akan belanja ke sana.
Berarti dengan demikian OKOC belum punya daya tarik bagi masyarakat.
Dari sudut nilai keuntungan yang diperoleh.
Sehingga mereka masih ke Alfamart. Oleh
Dan rekam jejak sebagai penguasa tidak bisa dikapitalisasi untuk jualan politik di pilpres ini atau bisa?
Saya kira bisa itu digunakan.
Dengan keberhasilan-keberhasilan dalam entrepreneur yang dia lakukan pada dirinya.
Tetapi apakah dia mampu mendorong entrepreneur kepada orang lain?
Entrepreneur itu juga melekat pada diri orang yang bersangkutan.
Apakah karakter yang dimiliki oleh Sandi ini bisa ditransfer kepada orang lain?
Itu menjadi pertanyaan besar kita.
Itu sesuatu hal yang tidak gampang dapat dilakukan.
Nah, oleh karena itulah kita mengatakan bahwa ada nggak program real yang terukur, yang kuantitatif.
Yang dilakukan oleh paslon ini atau katakanlah khususnya Sandi dalam konteks pengembangan wiraswasta ini.
Jadi tidak hanya sekedar wah kita kembangkan katakanlah ekonomi kerakyatan, OKOC dan lain.
Kalau sekadar konseptual nanti dan tidak terukur seperti itu ketika mereka berkuasa andaikan menang.
Itu tidak bisa kita tagih.
Karena sudah ditanya Bang Emrus, Anda harus jawab tapi usai jeda berikutnya.
Akan segera kembali sesaat lagi. Sebelum di
Ide itu saya kira tak terukur nanti. Oleh karena itu.
Orang nanti memilih atas dasar emosional, bukan atas dasar rasional.
Justru mereka harus turun pada level yang operasional.
Bahkan bila perlu ada semacam perjanjian politik, kontrak politik dengan rakyat.
Misalnya katakanlah masa pemerintahan kami, kalau kami menang nanti.
Tahun pertama akan berkurang pengangguran dari sekian data menjadi sekian.
Pertumbuhan ekonomi per tahun pertama harus sekian dari sekian.
Secara terukur seperti itu.
Sehingga itu akan lebih terlihat nanti hasilnya dan bisa kita kontrol.
Dan itu belum terlihat dalam.
Sampai sekarang belum mereka sampaikan.
Nah, boleh jadi nanti para caleg-caleg mereka di daerah menjabarkan ini.
Level yang paling bawah.
Ya begini, jadi sebenarnya Bang Sandi itu menurut saya orangnya sangat terukur sebenarnya.
Dan dia itu fokusnya memang di daya saing, Prof.
Dan memang Bang Sandi itu memberikan ruang untuk orang-orang yang menjadi timnya.
Oke, kamu mengasih masukan apa?
Ini contohnya, saya di nyaleg di Kabupaten Bogor.
Salah satu bentuknya kita bikin sebuah aplikasi.
Yang bisa menjadi untuk menyerap tenaga kerja yang tidak memiliki ijazah.
Pengangguran itu banyak sekali di Indonesia.
Bayangkan ya, waktu tunggu lulusan SMK itu 5,1 tahun untuk kerja.
SD cuma 1 tahun.
Nah, jadi oleh karena itu banyak sekali program-program yang nanti akan dikeluarkan.
Mudah-mudahan Bapak nanti datang lagi mungkin 2 bulan lagi.
Wah, mantep nih Sandi gitu ya.
Jadi memang ini Bang Sandi adalah orang yang tahu bagaimana caranya mengkontekstualisasikan dalam bentukan yang konkret.
Sehingga kami sangat percaya dalam waktu 7 bulan ini.
Insya Allah akan bisa disampaikan.
Itu kan jadi pertanyaan.
Ya tentu kita dengan menguatkan sektor industri pertanian kita.
Dengan sumber daya kita yang banyak, SDM kita banyak.
Gimana caranya kita tidak mengimpor lagi?
Karena di undang-undang, di Pancasila nggak ada.
Kita disuruh ngimpor tuh nggak ada.
Nah, dan selain juga kita nggak bilang infrastruktur nggak penting, Prof, sebenarnya.
Tapi kita harus menatap revolusi yang industri yang sebenarnya.
Jangan sampai revolusi 4.0 yang disampaikan.
Oleh Pak Jokowi itu malah bangun jalan gitu loh.
Itu sangat berbeda.
Sama seperti dengan OKOC tadi.
Bang Sandi itu tidak fokus juga ke quantity.
Dan kualitinya sekarang apa yang bisa dijual dari hasil karya Sandi di Jakarta misalnya?
Misal TPID-nya Bang Sandi itu bisa untuk mengontrol harga.
Pertumbuhan ekonomi Jakarta itu di atas pertumbuhan ekonomi nasional.
Sehingga dengan dan Bang Sandi, pada prinsipnya Bang Sandi dan Pak Anies.
Juga melanjutkan hal-hal yang baik yang dibuat oleh Pak Ahok dan.
Memperbaiki hal-hal yang tidak baik.
Salah satu hal yang kami kritisi ketika Pak Ahok melakukan pembangunan di Jakarta.
Sedangkan gimana caranya kita ngelola itu harus budgeting gitu.
Sehingga kita bisa meminimalisir potensi korupsi.
Nah, itulah gaya-gaya governance seperti itu.
Itu bicara governance, bicara cara memerintah, style memerintah.
Tapi kita bicara mengenai style komunikasi ini menarik sekali, Bang Emrus.
Sandiaga Uno bahkan sejak apa namanya running untuk Pilkada DKI Jakarta hingga detik ini selalu menciptakan.
Selalu dibicarakan orang.
Baik prestasi ataupun kontroversi tentunya.
Kontroversi-kontroversi Anda kita tahu semua belakangan ini Bang Emrus ya.
Menurut Anda ini itu berbagai kontroversi misalnya soal tempe yang apa namanya.
ATM atau mungkin yang terakhir tadi juga sudah di highlight.
Ribu cuma dapat cabai dan juga bawang.
Itu menurut Anda strategi komunikasi kah secara sengaja dilakukan?
Atau memang menurut Anda itu genuinity-nya Sandi?
Saya pikir bukan itu genuine beliau.
Tetapi dia telah bermutasi dari pengusaha jadi politisi.
Kenapa? Karena dia sudah melakukan hiperbola.
Orang politisi itu biasa itu menghiperbolakan sesuatu.
Misalnya tempe, katakan seperti disebut tadi.
Bahwa setipis ATM misalnya.
Katakanlah harga cabai hanya sekian, itu hiperbola.
Jadi saya melihat justru bukan itu yang harusnya.
Kalau memang Sandi genuine dalam hal ini dia sebagai entrepreneur, justru dia akan mempersoalkan.
bagaimana memproduksi cabai
Bagaimana memproduksi cabai?
Bagaimana memasarkan cabai?
Bagaimana supaya terjangkau harga ini?
Tidak sekedar bahwa dengan 100 ribu maka yang dihasilkan sekian.
Itu adalah pandangan pandangan yang tidak jenius sebagai seorang entrepreneur.
Itu adalah pandangan politisi.
Saya pikir selalu menghiperbolakan sesuatu persoalan.
Tapi menurut Anda bagian selalu menciptakan kontroversi demi kontroversi.
Kemudian dibicarakan orang.
Ini memang sengaja supaya dibicarakan orang meskipun menciptakan kontroversi.
Atau memang itu suatu ketidaksengajaan?
Tidak ada pesan komunikasi politik di ruang hampa.
Dia by agenda semua di situ.
Bahkan menurut pengamatan kami di seluruh dunia, bahwa para politisi ini termasuk yang meranding di dalam pilpres misalnya.
Jadi presiden itu konsultan politiknya ada itu di belakang.
Semua itu by design.
Katakanlah pakaian, penampilan. Termasuk itu juga.
Ada pembisik-pembisik konsultan dalam.
Tapi saya tidak tahu siapa konsultan di balik Prabowo dan Sandi.
Boleh jadi ada problem.
Tapi bisa saja itu terjadi memang didesain sedemikian rupa untuk menimbulkan yang selalu saya sebut manipulasi persepsi publik.
Jadi tidak muncul genuinnya seperti yang dihiperbolakan tadi.
Dan Anda lihat itu bukan genuine ya?
Bukan itu asli.
Itu bukan genuine kata Eva.
Sebenarnya pengusaha lebih hiperbolis.
Karena tiba-tiba kami telah menyerap tenaga kerja 800 ribu gitu.
Itu bukan gaya politisi.
Saya tahu banget.
Pengusaha itu hiperbolis.
Nah, jadi ini bukan manipulasi Pak sebenarnya.
Ini justru dia itu ngedengar aspirasi.
Itu bentuk konkretnya.
Sandi itu menjadi konsultannya ibu-ibu yang komplain tentang tempe.
Nah, jadinya ini merupakan sebuah hal yang memang merupakan masukan dari masyarakat, ibu-ibu.
Emak-emak, anak muda.
Dan dia mendengarkan itu.
Dan dia menyampaikan bahwa memang 100 ribu dapatnya cabai sama tempe.
Bukan dia yang tiba-tiba ngeklaim.
Terus dia ngeliat tempe setipis ATM.
Dia emang ke pasar.
Tiap hari kan dia ke pasar.
Dia turun ke masyarakat.
Dia setiap titik kadang di Maluku, kadang di Ambon.
Terus tiba-tiba datang di Kepulauan Riau.
Sehingga menurut kami memang Bang Sandi ini adalah orang yang memang gara-gara dia banyak.
Mendengar sehingga dia memiliki kekayaan dalam kata-kata dan persepsi.
Nah, oleh karena itu dia bisa menyampaikan sesuai dengan bahasa publik.
Makanya rame gitu kan.
Ramai kontroversi itu tadi ya.
Gak semua kontroversi sebenarnya.
Einstein itu bilang orang jenius itu bukan orang yang pinter banget gitu.
Tapi bisa mengkonversi hal-hal rumit jadi sangat sederhana.
Nah, begitulah yang dimiliki Bang Sandi.
Beliau sangat jenius.
Pola-pola komunikasi seperti ini efektif nggak, Bang?
Untuk pemilu pemilu atau kontestasi elektoral.
Sebaiknya para kandidat itu keluar dengan genuinnya.
Tidak keluar dengan rekayasa.
Misalnya seperti apa?
Ya, seperti misalnya katakanlah kalau dikatakanlah tadi hiperbola, kemudian seperti itu.
Kemudian kalau dikatakan tadi pengusaha itu lebih hiperbolis, misalnya seperti itu.
Demikian, pengusaha itu lebih cenderung kepada realistis.
Cenderung kepada bagaimana memperoleh keuntungan.
Tidak mentreatment sesuatu pernyataan.
Pokoknya sepanjang itu realistis, menguntungkan, itu yang dia lakukan.
Maka orang pengusaha selalu berpikir realistis.
Tapi kalau politisi yang dimainkan ini hiperbola, kenapa?
Karena persoalan persepsi.
Bagaimana menggiring persepsi publik untuk kepentingannya dia.
Nah, kita harapkan memang.
Sandi itu harus menjadi antitesis daripada politisi itu sendiri.
Artinya dia menjadi genuine dengan dirinya sendiri.
Dengan latar belakang pengusaha itu.
Itu yang harus ditawarkan.
Jangan sampai keluar pesan-pesan komunikasi yang sifatnya membesar-besarkan sesuatu yang sangat sederhana.
Seperti katakanlah tempe sebesar katakanlah.
Itu untung atau rugi secara elektoral, Bang?
Dengan menciptakan metafor metafor seperti itu.
Itu menurut Anda akan sangat menguntungkan nggak?
Diingat orang, dibicarakan orang.
Kemudian menjadi pembicaraan.
Memang boleh jadi diingat orang.
Tetapi belum tentu berkorelasi simpati.
Belum tentu juga berkorelasi kepada elektoral.
Karena bisa saja itu hubungannya negatif.
Oke, bisa saja nggak seseorang populer.
Tetapi belum tentu katakanlah seseorang itu atau sosok tersebut diterima oleh masyarakat.
Tapi populer misalnya.
Jadi tidak ada jaminan.
Tapi dari pernyataannya itu sebagai suatu popularitas, iya.
Tetapi tidak ada jaminan.
Bahwa akan bergeser menjadi aseptabilitas dan menjadi elektabilitas.
Sandi akan terus memainkan strategi seperti ini?
Karena tempe.
Komunikasi yang sangat kalau kita bicara lo konteks sekali bicara tempe, emak emas segala macam.
Mayoritas rakyat begitu.
Tempe itu kan bahasa rakyat.
Pak Emrus makan tempe kan?
Nah, makanya itu kan bahasa rakyat gitu loh.
Jadi kita nggak usah, ya bukan nggak usah.
Kita di satu sisi Bang Sandi tahu ketika dia ngomong sama pengusaha.
Dia paham banget itu.
Namun ketika sama rakyat.
Dan sekarang Bang Sandi itu udah jadi politisi.
Ya wajar dia hiperbolis.
Karena dia harus jualan.
Justru aneh banget ketika dia nggak jualan gitu kan.
Dia orang harus pilih dia.
Nah, terkait bagaimana ini.
dan itu kekuatan sandi menurut anda ya
Dan dia sangat bisa membahasakan sesuatu dengan sangat simpel.
Dan itu adalah antitesis politisi hari ini yang kadang-kadang sok ribet gitu loh.
Termasuk lawan politik Anda?
Ya, dan Bang Sandi itu sangat terukur.
Dia tahu di titik ini dia harus ngomong apa.
Dia tahu orangnya gimana.
Dan dia hafal nama orang.
Anda lihat tadi di sebelum ini kan itu rame banget.
Lama selfie sama Sandi.
Bahkan Sandi bikin tutorial selfie.
Itu kan sangat sederhana gitu kan.
Nah, jadi mungkin hadirnya Sandi adalah bentuk hadirnya seorang politisi yang membawa kebahagiaan untuk republik ini.
Di saat kondisi yang dolar makin tinggi, lapangan kerja makin kecil, harga makin tidak terjangkau.
Sebagai kandidat dalam pertarungan pilpres yang hanya 4 orang kandidatnya.
Sebagai capres dan cawapres.
Dua pasangan calon ya.
Ini menurut Anda posisi Sandi dalam salah satu kontestan ini.
Menjadi punya positioning dan diferensiasi yang sangat clear.
Atau anda lihat samar-samar saja seperti politisi?
Dari sudut diferensiasi hanya kita lihat dari segi faktor usia saja.
Usia jadi keuntungan ya?
Belum tentu keuntungan.
Tapi diferensiasi iya.
Artinya bahwa hanya dia yang termuda dari dua paslon ini gitu ya.
Tapi dari aspek-aspek lain kita belum melihat keunggulan-keunggulan tersebut.
Justru yang kita harapkan atau publik mengharapkan bahwa Sandi biar genuine dengan dirinya.
Sebagai seorang pengusaha yang realistis.
Menawarkan suatu program tertentu kepada misalnya katakanlah ke mak-mak, misalnya seperti itu.
Atau kepada masyarakat kaum milenial misalnya.
Kaum milenial tidak hanya memilih seseorang karena katakanlah sosok yang mirip dengan dia.
Tetapi kaum milenial juga ingin melihat program yang bisa mensejahterakan mereka.
Oleh karena itulah dua paslon ini.
Siapa yang bisa mensejahterakan masyarakat, tidak sekedar hanya penampilan, katakanlah bajunya seperti milenial dan lain-lain sebagainya.
Karena kaum milenial adalah kaum yang rasional dalam menentukan pilihan.
Rasionalitas mereka berada pada program.
Millennials. Dan menurut Anda wujud dari keinginan millennials itu ada di Sandi nggak, Bang Emrus?
Tergantung daripada kita melihat sampai ke depan.
Tapi sampai saat ini.
Apa sih kebutuhan milenials itu sebenarnya, gaya kah, pakai sneakers kah? Salah satu di antaranya. Olahraga kah, atau substansi sebenarnya?
Ya betul. Jadi yang terakhir itu substantif.
Artinya program yang ditawarkan.
Karena kalau katakanlah penampilan, sepatu, dan lain-lain itu hanya variabel pendukung.
Itu Pak Jokowi itu kayak gitu.
Saya kira, nah, variabel yang utama adalah substantifnya.
Karena kaum milenial juga ingin berharap bahwa kalau siapa jadi pemimpin nanti, apa yang kami peroleh.
Misalnya contoh, katakanlah kaum milenial termasuk pada usia muda.
Dan mereka itu adalah orang yang produktif dan kreatif.
Mampukah Sandi menawarkan suatu ekonomi kreatif misalnya, salah satu di antaranya.
Jadi nyambung antara kostum dengan substansi.
Betul, substantif yang lebih penting.
Kawinkan itu mungkin nggak Val?
Ya pasti Anda jawab mungkin ya.
Gimana narasi Anda?
Gini, Bang Sandi itu punya prestasi.
Siapa sih yang nggak pengen punya anak kayak Bang Sandi?
Bapak misalnya di bawah 50 tahun duitnya
5T, mau nggak? Pasti mau semua.
Karena dia udah menjalankan itu dengan Recapital, dengan Wagub DKI dan macam-macam perusahaan yang dia bentuk.
Oleh karena itu menurut saya kita pandang sebagai Bang Sandi ini orang yang punya portofolio, bukan orang baru di politik.
Dia langsung balik arah karena dia melihat bahwa di politik dia bisa menciptakan perubahan yang lebih efektif dibandingkan dia hanya jadi pengusaha.
Karena dia percaya jalan paling efektif untuk memperbaiki.
Negeri ini adalah lewat politik, makanya dia ikhtiar.
Dan itu menginspirasi kami.
Saya millennials dan saya sering mengkritisi program-programnya Pak Prabowo Sandi.
Tentu setelah itu kami keluar dengan lebih pede.
Karena milenial itu nggak suka dibohongin.
Tapi di dalam boleh saling tempur adu argumentasi.
Itulah indahnya demokrasi di Prabowo Sandi.
Karena kami diberikan ruang.
Jubir paling muda alhamdulillah kami.
Usia masih 28 tahun.
Masuk partai 3 tahun yang lalu.
Sehingga di sini ada komposisi yang sangat menarik di timnya Prabowo Sandi.
Dan oleh karena itu.
Dengan mengakomodir para anak muda.
Dengan Pak Prabowo memilih Bang Sandi sebagai wakil.
Jadi dia melihat ini masa depan.
Koalisi kami adalah koalisi yang merencanakan masa depan.
kami nggak takut dua ribu dua puluh empat
Tidak takut apa pun yang terjadi.
Sehingga kami fokus untuk memperbaiki bangsa ini sekarang.
Bangsa ini harus, dan tawaran kami jelas ekonomi.
Karena sekarang dolar masih tinggi 5.000.
Gimana caranya kami tahu?
Insya Allah dalam beberapa bulan ke depan, Pak.
Bapak akan melihat bagaimana kerja kerja nyata Prabowo Sandi.
Sehingga kami insya Allah akan dipilih.
dan diperbaiki oleh publik
Oke, baik, kita akan lihat saja bagaimana kiprah Sandi di gelanggang politik ke depan.
Kita sudah membahas, ini baru kulitnya saja.
Karena waktunya kalau membahas Sandi mungkin bisa dua.
Satu hal yang menarik. Satu hal yang menarik.
Bang Sandi itu punya visi bahwa Indonesia harus menjadi negara industri.
Kita punya sumber daya alam banyak, sumber daya manusia banyak.
Kita harus menjadi negara yang kuat.
Dan tidak lagi menjadi konsumsi dari negara lain.
Ada sedikit tambahan saya.
Kenaikan dolar harus kita sadari sebagai itu faktor eksternal.
Bukan dari internal.
Siapa pun presiden kita nanti tidak ada jaminan.
Kalau kondisi Amerika Serikat seperti itu menaikkan the Fed mereka.
Seperti itu saya kira dolar bisa.
Itu fakta yang.
Menyelesaikan dolar hanya orang pemain dolar.
Insya Allah nanti Prabowo Sandi akan bisa menyelesaikannya.
Nah, visi Prabowo Sandi, kalau visi saya kita harus break sekarang.
Bapak, terima kasih Pak Aldo, terima kasih Pak Emrus.
Kita akan lihat bagaimana kiprah Sandi dalam beberapa bulan ke depan.
Apakah skeptis bang atau sepesimis tadi Bang Emrus?
Atau akan seoptimis tadi Faldo katakan?
terima kasih pak aldo
Terima kasih, Faldo.